Sejumlah protokol kesehatan mulai dari kewajiban mencuci tangan dengan sabun,
Mengenakan masker, hingga mengatur jarak duduk.
Menjadi hal yang wajib dijalani pelanggan jika ingin menikmati makanan di warung ini.
Tak hanya pelanggan, pelayan di warung yang terletak di Cilandak, Jakarta Selatan ini
Juga diwajibkan mengenakan masker dan face shield saat melayani pelanggan.
Pengaturan jarak antara pelanggan saat makan di tempat diperketat dengan keberadaan penyekat plastik.
Dan sejumlah tanda di tempat duduk.
Jika jumlah pelanggan membludak, maka pengelola warung akan menyarankan pembeli.
Untuk membungkus makanannya ketimbang harus menyantap di tempat.
Hal ini pun mendapatkan tanggapan positif dari para pelanggan.
Jadi bisa makan di sini sih, jadi nggak khawatir aja gitu.
Biasa kan agak rame ya kalau warteg gitu.
Enggak sih, beda ya, ya pelayanan COVID bagus lah.
Selain untuk alasan kesehatan, pemilik warung makan juga menerapkan protokol kesehatan.
Agar meningkatkan jumlah pelanggan yang sempat menurun drastis akibat pandemi COVID-19 yang kian meluas.
Alhamdulillah ada, karena orang yang makan juga pada nyaman katanya.
Aturan biasa berdesakan, jadi karena jaga jarak, jadi enggak, maksudnya.
Jadi berdesakan, jadi orangnya pada seneng.
Kalau perusahaan kan pada takut karena lagi musim begini.
Dalam kondisi normal, warung makan yang telah buka sejak tahun 1992 ini.
Bisa meraup omset hingga 1,8 juta per hari.
Pandemi COVID-19 membuat penghasilan warung yang buka setiap hari ini.
Turun hingga Rp600.000 per hari.
Penerapan protokol kesehatan yang ketat di warung ini.
Telah berhasil mendongkrak kembali pendapatan.
Hingga 1,2 juta perharinya.
Penerapan sejumlah protokol kesehatan mulai dari cuci tangan hingga pemberian sekat.
Dan pelayan warung makan ini yang menggunakan masker dan juga face shield.
Sedikit banyak memberikan saya rasa nyaman dan aman untuk menikmati makan siang saya di warung ini.
Nah, ini semua tentunya tujuannya untuk mencegah penularan wabah COVID-19 lebih.
Menyebar luas lagi.
Sufini Tanjung, Andika Suramanto, Jakarta.